Status KLB rabies ditetapkan Bupati Sumbawa sejak 8 Februari lalu.
Hingga saat ini sudah ada 21 kasus gigitan anjing dari 9 kecamatan di wilayah Kabupaten Sumbawa.
Semua pasien telah menjalani pengobatan berkala dengan pemberian vaksin dan observasi selama 14 hari ke depan.
Petugas kesehatan dari puskesmas tetap mengontrol kondisi korban yang terkena gigitan meski sudah dipulangkan ke rumah masing-masing.
Di awal kita berikan kiri kanan, tergantung juga posisi gigitan di mana.
Kalau di anggota tubuh cukup diberikan vaksin anti rabies, tetapi kalau dari badan ke atas biasanya untuk anak-anak disarankan untuk menggunakan serum anti rabies.
Ada perbedaan sedikit di situ.
Kemudian seminggu kemudian diberikan lagi sambil dipantau, dipastikan apakah hewan yang menggigit itu.
Terinfeksi rabies atau tidak.
Pemerintah setempat juga menghimbau masyarakat yang memelihara anjing agar melakukan vaksinasi gratis di Dinas Peternakan.
Bagi yang memelihara anjing untuk diikat, ya, jangan sampai terlepas, diharapkan agar tidak menyebar nanti.
Vaksinasi tidak hanya diberikan kepada anjing liar dan warga.
Para petugas kesehatan yang terlibat juga diwajibkan mendapatkan vaksin anti rabies.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.